Dan bagi Anda yang belum familiar, kami tampilkan poin-poin penting yang harus diketahui dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 70 Tahun 2000.
Kita lihat bersama.
Ini penting bagi Anda para nasabah perbankan yang Anda lihat bahwa nantinya informasi keuangan yang bisa dilaporkan.
Yang pertama adalah identitas pemegang rekening keuangan.
Kemudian selanjutnya adalah nomor rekening keuangan yang Anda miliki.
Lalu identitas lembaga keuangan tempat Anda mempercayakan investasi ataupun juga keuangan Anda.
Kemudian adalah informasi mengenai saldo ataupun nilai rekening keuangan akhir tahun.
Jadi ini harus salah satu poin penting bahwa hanya keuangan akhir tahun.
Jadi tidak selalu mutasi Anda, transaksi Anda yang selalu dilihat oleh perbankan, tapi adalah rekening keuangan akhir tahun.
Kemudian adalah penghasilan.
Nah, ini penghasilan terkait rekening keuangan.
Payroll biasanya masuk secara otomatis ke rekening tabungan Anda.
Nah, ini juga akan terus dimonitor nantinya.
Kita ke slide selanjutnya.
Itu hal-hal yang bisa dilaporkan.
Kemudian kita lihat ini adalah batasan rekening keuangan yang dilaporkan.
Yang memiliki entitas dan telah dibuka sebelum 1 Juli 2017.
Berarti masih ada waktu sebelum 1 Juli.
Agregat saldo yang lebih dari 250 ribu dolar Amerika.
Maka itu bisa dilaporkan.
Ataupun juga harus dilaporkan ke Ditjen Pajak.
Kemudian bagi rekening keuangan lainnya.
Tidak ada batasan saldo.
Kemudian untuk sektor perbankan.
Ini lebih spesifik.
Orang pribadi yang memiliki saldo minimal 200 juta rupiah.
Anda diwajibkan melapor kepada Ditjen Pajak.
Kemudian entitas ataupun juga entitas bisnis.
Tampaknya tidak ada batasan saldo.
Hanya orang pribadi.
Jadi kalau Anda saat ini punya tabungan paling sedikit atau minimal 200 juta.
Ataupun di atas 200 juta.
Nanti per 1 Juli Anda diwajibkan.
Ataupun juga nanti Anda diwajibkan melaporkan ke Ditjen Pajak.
Pada rekening akhir tahun Anda.
Ke slide selanjutnya.
Bagaimana batasan rekening keuangan?
Kita untuk sektor perasuransian.
Anda memiliki asuransi juga.
Nilai pertanggungan paling sedikit adalah 200 juta rupiah.
Kemudian sektor perkoperasian.
Dengan saldo paling sedikit juga 200 juta rupiah.
Kita bergeser ke pasar saham.
Untuk Anda para pemain ataupun juga investor di pasar saham.
Sektor pasar modal dan perdagangan berjangka komoditi.
Memang kita mengapresiasi apa yang coba dilakukan.
Untuk mendapati ataupun juga menemukan intensifikasi.
Dan ekstensifikasi di sektor perpajakan.
Untuk pendapatan negara.
Tapi yang paling penting adalah.
Bagaimana data perbankan ini bisa dijaga?
Dan terhindar dari moral hazard.